Siap, Kang, perintah. Di terminal nggak kelihatan anak buah si Gobang. Saya cek. Mana Joni? Saya dipecat. Kamu memang pantas.
Aku juga deg-degan.
Tapi udah siap kan?
Mau berangkat jam berapa?
Nunggu bapak sama ibu.
Jangan terlalu siang berangkatnya.
Udah gak sabar ya.
Bukan udah gak sabar.
Jangan marah atuh.
Kan hari ini mau aku lamar.
Kamu yang cari gara-gara.
Udah dulu ya teleponnya.
Daripada nanti malah jadi berantem.
Lagi ditunggu di jalan dekat pasar.
Jangan ngamen dulu, Mas Bro.
Santai Kang Bro.
Harusnya dia udah datang.
Bos Dik Dik hari ini nggak ke sini.
Cuma mau tahu aja.
Saya juga nggak tahu.
Kalau kamu nggak tahu,
Akang gak tahu.
Nanti Akang mau beli alat itu bilangnya apa?
Mau nanya ke orang.
Yang jualnya di mana?
Apa yang Akang mau beli.
Akang nggak tahu.
Ceu Edo juga gak tahu.
Titin yang ngasih usul juga sama.
Alatnya namanya apa nggak tahu.
Terus jadinya gimana?
Gobang hari ini sudah boleh pulang.
Jangan sebut nama panggilannya.
Dikawal saya sama Firman Sapitra.
Ya udah, nanti akan beli alatnya.

Sebetulnya kamu lagi ada apa?
Saya tunggu dari siang sampai malam.
Si Kemot nggak kelihatan juga batang hidungnya.
Terpaksa saya ke rumahnya.
Orang rumahnya juga nggak tahu.
Saya sembunyi di sini.
Nggak tahu sembunyi dari apa.
Kamu dicari orang.
Kamu itu bukan orang yang takut mati.
Bekas anggota geng motor.
Yang suka perang di jalan.
Kamu dicari siapa?
Teman-teman saya sendiri.
Kamu punya salah sama teman-teman kamu?
Kamu punya salah apa?
Si Kemod pengkhianat.
Dia yang bikin kita jadi korban.
Saya nggak takut mati.
Tapi saya nggak mau mati sebagai pengkhianat.
Kamu harus pulang.
Gak akan menyelesaikan persoalan.
Si Kemot itu adalah anak kunci yang sengaja saya buang.
Kalau dia ditemukan.
Pintu dari skenario yang kita mainkan bakal terbuka.
Dia terlalu bodoh.
Untuk memahami permainan ini.
Saya juga sebetulnya nggak paham, Bos.
Saya kira kamu agak sedikit lumayan.
Gak taunya sama aja.
Saya juga sebetulnya gak perlu minta maaf sama kamu.
Saya nggak janjian sama Prita.
Cuma kebetulan aja.
Itu apa?
Esi, jegregan itu apa?
Kenapa Esi yang harus jelasin?
Akang gak ada waktu.
Bilang aja nggak.
Saya nggak ada niat sama Prita.
Yang ada niat itu kamu.
Kalau Prita mau sama kamu?
Itu kan menurut kamu.
Kalau menurut kamu? Jawab.
Nggak apa? Nggak mau sama Prita apa nggak mau jawab?
Gak mau jawab.
Apa? Pasti mau.
Ya iyalah dia cantik, apalagi kalau dia ngomong ke saya.
Langsung ke kamar aja.

Di terminal nggak kelihatan anak buah si Gobang.
Kamu memang pantas dipecat.
Nyambung, tapi nggak diangkat.
Kamu sama teman-teman lagi di mana?
Di Taman Maluku.
Nyari si Kemod.
Dia yang bayar buat ngebantai Kang Gobang.
Kembali ke tempat masing-masing.
Kita harus balik ke terminal.
Ada keperluan apa?
Akang tahu.
Iya, ada keperluan apa?
Mau beli kain, terus ke tempat Kak Ubed.
Mau saya antar?
Gak ada masalah.
Ya udah kalau gitu mah.
Saya langsung berangkat jemput kamu.
Iya, terima kasih sebelumnya.